Memiliki kendaraan tangguh yang mampu menjajal berbagai kondisi jalan.
Dan cuaca menjadi impian banyak orang.
Apalagi jika dapat digunakan ini.
Tidak hanya di jalan raya tapi juga di perairan.
Berikut kami pilihkan beberapa kendaraan amfibi.
Yang tentunya menarik untuk Anda simak.
Kondisi banjir yang kerap melanda daerah seperti ibu kota Jakarta.
Selalu menjadi hal yang tidak menyenangkan.
Tingginya permukaan air banjir.
Seringkali memberi rasa cemas, salah satunya bagi para pengendara mobil.
Kekhawatiran akan masuknya air ke dalam mesin mobil.
Membuat para pengendara harus berhati-hati.
Saat melewati jalanan yang tergenang banjir ini.
Namun sepertinya Anda tak perlu khawatir dengan kondisi ini.
Jika menggunakan moda transportasi unik berikut.
Kendaraan amfibi adalah sebuah alat transportasi.
Yang dapat digunakan di dua medan berbeda.
Meski bukan teknologi baru,
Kendaraan jenis ini cukup menarik perhatian.
Karena dapat digunakan di daratan dan perairan.
Perusahaan asal California, Watercar.
Memiliki spesialisasi di bidang mobil amfibi.
Salah satu yang terkenal adalah Moda Panther.
Walter Carpenter adalah kendaraan dengan tenaga
105 tenaga kuda yang memiliki kemampuan layaknya hewan amfibi.
Sehingga dapat menerjang medan daratan sekaligus air.
Saat digunakan di jalanan, Watercar Panther terlihat layaknya mobil Jeep normal.
Berkecepatan maksimal 130 km per jam.
Melalui laman web resmi Watercar,
Panther diklaim membutuhkan waktu sekitar 15 detik.
Untuk mengaktifkan mode berkendara di medan air.
Keempat ban pada mobil akan melipat saat Panther memasuki daerah perairan.
Mesin baling-baling pada Panther akan aktif.
Sehingga dapat membawanya mengarungi medan air.
Dengan kecepatan maksimal 70 km per jam.
Bagian bawah mobil berpenumpang 4 orang ini.
Juga didesain khusus dengan bentuk layaknya lambung kapal sungguhan.
Perusahaan lain, Gibbsport Amphibians,
Juga memiliki kendaraan amfibi.
Quadski ATV adalah sebuah kendaraan yang mampu menerjang medan off-road.
Dengan kemampuan tambahan layaknya sebuah jetski.
Saat bertransformasi ke mode berkendara di perairan.
Keempat roda pada quadski ATV akan melipat.
Dan mengaktifkan mesin jetski yang ada.
Dilansir oleh laman caranddriver.com.
Dengan memadukan mesin mobil dan jet ski dengan kapasitas 1300 cc.
Yang dapat dicapai sekitar 70 km per jam.
Baik saat digunakan di daratan maupun di medan air.
Sama halnya seperti Water Carpenter.
Quadski ATV memiliki bagian bawah dengan bentuk menyerupai jet ski pada umumnya.
Saat ini quadski ATV telah populer digunakan para penjaga pantai untuk berpatroli.
Khususnya di daerah Amerika.
empat bersihkan jatah
berikut adalah beberapa hal yang harus anda lakukan untuk memiliki jatah yang lebih baik
Berikutnya adalah The Cylinder.
Sebuah karavan unik yang dapat digandeng dan diajak berjalan menggunakan mobil pribadi Anda.
Ruang bergerak buatan perusahaan Jerman ini memiliki fasilitas yang mendukung kegiatan piknik bersama keluarga.
Meski harus ditarik oleh mobil lain saat di daratan.
The Sealander dapat bergerak bebas di medan air berkat mesin baling-baling mungil yang dimilikinya.
Sesuai dengan fungsinya sebagai ruang piknik amfibi.
Penggunaan baling-baling mungil ini semata-mata untuk memudahkan pengguna saat ingin berpindah mencari titik kemah di medan air.
Pengoperasiannya pun masih secara tradisional.
Menggunakan pedal kaki layaknya sebuah sepeda.
Berbeda dari Water Car Panther dan Quad Ski ATV.
Iguana Yacht adalah sebuah kapal pesiar mungil yang juga dapat digunakan di medan daratan.
Kapal ini dilengkapi penggerak layaknya sebuah tank.
Agar dapat menopang beban kapal serta bergerak optimal, khususnya di permukaan pasir pantai.
Dalam laman resminya disebutkan, pengguna dapat memilih jenis mesin penggerak darat ini.
Baik menggunakan mesin bensin ataupun mesin elektrik.
Iguana Yacht dapat mengarungi lautan dengan kecepatan 40 knot atau sekitar 72 km per jam.
Sayangnya, saat berada di daratan, kapal amfibi ini hanya dapat melaju 10 km per jam.
Laman Forbes menyebut, kehadiran perdana Iguana Yachts dalam Monaco Yacht Show 2017 lalu.
Berhasil memikat para pecinta dan kolektor kapal layar kompak yang hadir.
beserta dengan m brendan